Sudah tersambung dari luar studio, ada Gubernur DKI Jakarta Bapak Anies Baswedan.
Selamat malam Pak Anies, apa kabar?
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam Pak Anies.
Rencana Anda untuk melepas saham Pemprov DKI Jakarta di produsen bir PT Delta Jakarta.
Yang pekan ini cukup menarik perhatian publik apalagi bagi masyarakat ibu kota, Pak Anies.
Kami tahu bahwa ada proses yang cukup alot karena masih ditolak oleh sebagian anggota DPRD.
Paling tidak oleh Ketua DPRD sendiri, DPRD DKI Jakarta.
Sampai dengan saat ini Pak Anies, apakah Anda masih berkeyakinan?
Masih pada pendirian bahwa akan melepas saham Pemprov DKI Jakarta di PT Delta Jakarta.
Meskipun kita tahu bahwa ada dividen yang dihasilkan, ada keuntungan yang dihasilkan dari saham itu, Pak Anies.
Saya masih dalam posisi itu, berkeyakinan untuk tidak memiliki usaha di dalam bidang produksi minuman beralkohol.
Saya harus sampaikan di sini bahwa fungsi pemerintah itu melakukan pembangunan.
Pemerintah memiliki dua tangan.
Tangan pertama adalah institusi pemerintah, lembaga-lembaga pemerintah seperti dinas.
Kalau di tingkat pusat kementerian, lembaga.
Tangan kedua adalah badan usaha.
Badan usaha milik negara atau badan usaha milik.
Dua inilah yang digunakan.
Dua-duanya untuk melakukan fungsi pembangunan.
Karena itu kemudian pemerintah memiliki badan-badan usaha untuk menjalankan hal-hal yang terkaitan dengan pembangunan.
Tapi melalui mekanisme korporasi, mekanisme dunia usaha.
Nah, ketika pemerintah memiliki badan usaha bergerak di bidang produksi bir.
Saya mempertanyakan di mana letak komponen.
Pembangunan dalam kegiatan produksi bir.
Kalau pemerintah memiliki badan usaha untuk membangun rumah, membangun jalan, membangun jembatan, itu masuk akal.
Bahkan pemerintah memiliki lembaga keuangan, perbankan untuk membantu perkreditan.
Itu adalah bidang-bidang yang memang kita melakukan pembangunan.
Karena itu kita memiliki badan usaha.
Sekarang DKI punya badan usaha di bidang produksi.
Tidak ada unsur pembangunannya di sana.
Sama sekali tidak ada.
Jadi untuk apa pemerintah justru berkegiatan usaha untuk memproduksi bir?
Karena itulah kita berkeyakinan ini harus dihentikan.
Justru uang itu tidak untuk dipakai produksi bir, tapi justru bisa dipakai untuk kegiatan lainnya.
Kalau mau langsung kepada badan usaha, kita punya banyak.
Misalnya pembangunan rumah DP 0 rupiah itu dibutuhkan rakyat.
Misalnya air minum.
Jakarta ini 40% penduduknya tidak punya akses air minum bersih, air pipa.
Ini kita bisa bangun itu.
Bisa sampai 100 ribu saluran baru kita bangun.
Kalau kita mau membiayai, kita bisa biaya sampai 1 juta pelanggan.
Dengan menggunakan dana 1,2 triliun yang saat ini ada di badan usaha itu.
Jadi itulah sebabnya.
Dan saya perlu garis bawahi bahwa Pemprov tidak pernah bertambah sahamnya.
Dari dulu saham Pemprov adalah 26,25.
Baik, Pak Anies, saham 26.
Jadi alasan Anda yang pada satu sisi adalah karena tidak berkontribusi terhadap pembangunan, kira-kira begitu sebagai tugas dari BUMD.
Meskipun kemudian kita tahu Pak Anies bahwa katakanlah alasan dari beberapa anggota DPRD, teman-teman di DPRD.
Berkeyakinan bahwa ini ada.
Untungnya, ada dividennya yang lumayan besar.
Bahkan menyumbang atau berkontribusi terhadap PAD, pendapatan asli daerah.
Bagaimana Pak Anies bisa menjawab soal itu, Pak?
Bahwa ada keuntungan dari menanam saham di PT Delta Jakarta.
Nomor satu, ini prinsip dasar dalam pemerintahan.
Bahwa pemerintah itu berkegiatan bukan untuk mencari untung.
Pemerintah itu melakukan kegiatan untuk mensejahterakan seluruh rakyat.
Jadi bukan keuntungan untuk pemerintah.
Lalu pemasukan pemerintah dari mana?
Pemasukan utama pemerintah dari pajak.
Dengan dunia usaha berkembang, perekonomian maju, maka pajak menjadi meningkat.
Jadi pemerintah itu harusnya berpikir tentang meningkatkan pendapatan pajak.
Bukan mencari dividen.
Jadi itu prinsip dasar sekali.
Sehingga kalau ada orang berusaha mencari keuntungan dengan membuat BUMD.
Salah, dengan buat BUMN itu salah.
Kalau mau cari keuntungan, bikin usaha swasta.
Pemerintah itu fungsinya melakukan pembangunan.
Memfasilitasi dunia usaha tumbuh.
Bukan justru malah menjadi komponen pemain di dalam bisnis. Nah.
Kenapa pemerintah misalnya go public mencari dana masyarakat supaya usaha pembangunan bisa lebih baik.
Jadi ada BUMD, BUMD, BUMN yang go public supaya dapat modal lebih besar.
Agar fungsi pembangunannya lebih banyak.
Bukan bertujuan meningkatkan keuntungan.
Itu prinsip nomor satu.
Yang kedua, soal besarannya.
Kalau dikatakan bahwa ada dividen, tentu.
Kalau ada saham tentu ada dividen.
Berapa nilainya? Rata-rata 38 miliar per tahun.
Untuk ukuran Jakarta, 38 miliar per tahun itu tidak besar.
Bahkan tadi seperti diungkapkan juga dalam laporan.
Bahwa.
Dari unit usaha hiburan dulu yang kita tutup, namanya Alexis.
Itu kita dapat sekitar 36 miliar pajak per tahun.
Dividen dari 1,2 triliun hanya masuk 38 miliar per tahun.
Angka ini dibanding anggaran DKI Jakarta terlalu kecil.
Tahun ini aja kita anggaran 88 triliun.
Pemasukan di luar pajak ada 6 triliun.
Jadi kalau argumennya ini memberikan keuntungan.
Maka keuntungannya amat kecil.
Justru keuntungan itu jauh lebih besar.
Dari mana? Bayangkan ini menjadi air bersih.
Apa konsekuensi air bersih itu?
Rakyat akan bisa hidup lebih sehat.
Maka biaya pengobatan karena sakit akibat air yang tidak bersih.
Akan menurun karena mereka mendapatkan air bersih.
Jadi negara itu tugasnya adalah mensejahterakan.
Dan biaya yang disebut sebagai biaya itu adalah apabila.
Masyarakat mendapatkan kerugian dari kebijakan-kebijakan.
Biaya itu bukan dilihat dari besarnya rupiah.
Jadi itulah sebabnya dua hal tadi.
Negara hadir bukan untuk cari untung rugi.
Negara hadir untuk soal kesejahteraan.
Yang kedua, besarnya dividen pun terlalu kecil.
Dibandingkan dengan manfaat yang kita bisa dapat, apalagi bila uangnya kita gunakan.
Untuk langsung kegiatan masyarakat yang bermanfaat.
Baik, Pak Anies, dengan kata lain, Pak Anies mau mengatakan bahwa kebijakan
Ini kan kita sudah punya saham di PT Delta Jakarta sejak tahun.
1970 kalau saya tidak salah begitu ya.
Artinya selama ini kebijakan yang dimiliki Pemprov DKI Jakarta soal menanam saham.
Di produsen bir ini kurang tepat bagi masyarakat ibu kota begitu Pak Anies?
Betul, sangat tidak tepat.
Dan karena itulah kita mengkoreksi.
Itu sebabnya juga tidak perlu terlalu emosi soal ini.
Toh ini bukan kebijakan yang dibuat oleh siapa pun yang ada.
Hampir semua kita yang sekarang berdebat waktu itu masih ada yang belum lahir.
Ada yang baru mau sekolah SD ketika keputusan ini dibuat.
Justru ini adalah langkah kita bersama.
Mengkoreksi apa yang selama ini terjadi tapi di bawah permukaan kita tidak perhatikan.
Kalau ini kita lakukan semua satu persatu, maka insya Allah Jakarta akan bisa lebih baik.
Termasuk soal kepemilikan usaha di bidang minuman beralkohol ini.
Langkah bersama Pak Anies, tapi yang jelas tampaknya teman-teman di DPRD masih belum sepakat.
Belum ada kata mufakat dengan apa yang diajukan oleh Pak Anies dan juga dari Pemprov DKI Jakarta.
Apa yang sebenarnya terjadi, Pak Anies?
Di mana kemudian komunikasi itu tidak baik?
Sehingga tidak ada apa namanya.
Tidak ada kesepakatan antara DPRD dengan Pemprov DKI Jakarta.
Tapi dijawabnya nanti Pak Anies, kita harus jeda terlebih dahulu.
Mohon maaf Pak Anies, kami akan segera kembali saat lagi.
Prime News akan segera kembali usai jeda.
baik anda kembali bersama kami di prime news
Kita masih berbincang bersama dengan Gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan soal rencana Pemprov DKI Jakarta menjual saham PT Delta Jakarta.
Saham Pemprov DKI Jakarta.
Pak Anies, yang jelas begini Pak.
Yang kami tahu saat ini teman teman di DPRD DKI Jakarta sebagian.
Ya, saya tidak katakan semuanya, belum sepakat dengan rencana Anda.
Untuk menjual saham Pemprov DKI Jakarta di PT Delta Jakarta.
Apa yang sebenarnya terjadi, Pak Anies?
Sehingga belum ada kata kesepakatan antara eksekutif dan juga legislatif di ibu kota.
Sebenarnya sederhana, kalau kita menempatkan warga Jakarta sebagai prioritas.
Dari apa yang kita pikirkan, apa yang kita katakan, apa yang kita perbuat.
Maka masalah ini sederhana kok.
Karena itu saya mengajak kepada semuanya, mari tidak melihatnya dari aspek politis.
Aspek politis itu artinya kalau A berposisi mendukung.
Maka B akan berposisi menentang.
Ini adalah sesuatu yang terkait dengan warga Jakarta.
Karena itu kami pun sesungguhnya membicara atau memproses ini secara internal.
Tidak rame-rame di luar.
Ini kan sesungguhnya ramai karena kemarin ada yang menyebutkan bahwa saham di perusahaan bir itu meningkat.
dari dua puluh tiga menjadi dua puluh
26, padahal dari dulu juga 26.
Sesudah ini meningkat.
Kemudian dibicarakan begitu.
Lalu barulah terkuak bahwa ini sudah lama belum diproses.
Dan kita memang sudah dua kali mengajukan secara resmi di bulan Mei tahun 2018.
Dan juga tanggal akhir Januari, kalau tidak salah tanggal 31 Januari.
Itu lewat surat ya Pak Anies ya?
Mengulang kembali per empat surat meminta untuk diproses.
Nah, komunikasi tentu ada karena itu antara komisi dengan SKPD yang mengurusi BUMD.
Semuanya membicarakan soal itu.
Lagi-lagi, mari kita tempatkan ini sebagai kepentingan warga Jakarta.
Bahwa 1,2 triliun akan dipakai untuk kepentingan masyarakat.
1,2 triliun ini kalau kita biarkan maka dia dipakai terus untuk menghasilkan minuman beralkohol.
Yang akan dikonsumsi oleh warga kita juga.
Jadi tinggal pilihan kita 1,2 triliun ini untuk
Menambah jumlah minuman beralkohol bagi masyarakat.
Atau 1,2 triliun dipakai untuk menambah air bersih untuk masyarakat.
Dan sederhana kok, tidak terlalu rumit.
Jadi tinggal mau kita pilih aja.
Jadi mau dikaji apa pun juga.
Nomor satu, apakah kita bersepakat bahwa 1,2 triliun dipakai untuk terus-menerus memproduksi minuman beralkohol?
Saya menyatakan saya tidak sepakat, saya akan hentikan.
Dan saya berpendapat itu lebih baik dipakai untuk.
Kepentingan masyarakat lain dari mulai air bersih sampai sekolah dan lain-lain.
Nah, apalagi sekarang ini akan berhadapan dengan pileg.
Mau pilih yang mana?
Memilih calon yang mendukung 1,2 triliun dipakai untuk produksi minuman beralkohol.
Atau memilih caleg yang memilih 1,2 triliun itu dipakai untuk air bersih.
Saya berharap pada semuanya jangan segalanya serba dipolitisir.
Apalagi ini menyangkut isu yang sangat mendasar.
Dan saya yakin teman-teman di dewan.
Karena seperti disampaikan tadi.
Fraksi Gerindra sudah jelas posisinya.
Menyetujui untuk menghentikan saham di sana.
PKS posisinya juga sama.
Nah, kita cek aja yang lain-lain.
Mereka akan mengambil posisi yang mana?
Akan memilih 1,2 triliun dipakai untuk membuat minuman beralkohol.
Atau minuman atau air bersih untuk masyarakat.
Ya, Pak Anies.
Kebetulan ya Mas, angkanya itu sama dengan 1,2 triliun yang kita minta untuk bangun pipa tahun lalu.
Baik, Pak Anies, ini bicara mengenai dipolitisir.
Kebijakan Anda ini bukan kebijakan yang bermuatan politis juga, Pak Anies?
Mengingat ini adalah janji kampanye Anda.
Ketika menjadi cagup DKI Jakarta atau bagaimana?
Justru karena ini janji kampanye maka saya perlu menunaikan.
Dan janji kampanye itu dibuat berdasarkan assessment.
Karena itu saya katakan tadi.
Kalau ini adalah janji kampanye yang kita buat.
Karena kita melihat 1,2 triliun itu tidak berguna berada di sana.
Karena itulah kita berencana untuk.
Nah, karena dilihatnya kacamata politis.
Karena ini janji, pokoknya kalau janji harus dicoba dihentikan.
Ya akhirnya muncul masalah seperti sekarang.
Nah, sekarang lapor aja sama warga.
Dulu warga memilih kami karena salah satunya adalah janji soal menghentikan pemilikan usaha bidang produksi bir.
Itu salah satu janji kita.
Jadi sekarang kita tunaikan.
Karena ini mengalami kesulitan, laporannya warga.
Dan silahkan nanti warga juga menilai.
Baik, Pak Anies.
Beberapa fraksi di DPRD mengatakan bahwa Anda tidak mengajak mereka DPRD untuk urun rembuk mengenai soal menjual saham ini.
Tiba-tiba memberikan surat.
Padahal kan seharusnya ada kesepakatan antara DPRD juga begitu.
Bagaimana Anda menjawab itu, Pak Anies?
Agak terbalik tuh kalau prosesnya begitu.
Prosesnya memang mengajukan surat.
Dari situ kemudian dilakukan pembahasan.
Dari pembahasan itulah kemudian proses rembukannya terjadi.
Jadi tidak mungkin ada proses rembukan kalau belum ada pembahasan.
Untuk bisa ada pembahasan harus ada permintaan agenda.
Karena itulah kita kirimkan surat meminta agar agenda ini dimasukkan ke dalam pembahasan di DPR.
Begitu dimasukkan bahasan DPR, lalu kita bahas sama-sama.
Sama kalau kita mau pembahasan anggaran juga begitu.
Saya mengirimkan surat kepada dewan.
Bersama ini saya kirimkan rencana anggaran.
Lalu dibuatlah pembahasan.
Di situ dilakukan diskusinya.
Jangan diskusi dulu baru ada surat.
Malah justru tidak prosedural itu.
Oke, jadi surat itu belum direspon sampai dengan saat ini.
Dua surat ya Pak Anies ya?
Bulan Mei 2018 dan bulan Januari 2019.
Rencana ke depannya apa ini Pak Anies?
Apakah ada surat lagi atau berusaha untuk membuka keran komunikasi dengan teman teman?
Sebagian teman-teman di DPRD?
Atau seperti apa?
Saya rasa sekarang dengan adanya perhatian begitu besar.
Saya rasa juga akan bergerak.
Dan saya percaya bahwa pada akhirnya teman-teman juga berkeyakinan yang sama.
Karena ini bukan keputusan yang dibuat oleh pemerintahan periode kemarin atau periode sebelumnya.
Ini adalah keputusan yang sudah dari tahun 70-an.
Yang kita mau mengoreksi sama-sama.
Jadi bukan sesuatu yang perlu dikhawatirkan secara politis.
Karena wah ini nanti mengkoreksi yang kemarin dibela.
Sama sekali tidak.
Karena ini bukan sesuatu yang sudah terjadi lebih dari 40 tahun.
Jadi saya yakin insya Allah dalam hari-hari ke depan, insya Allah akan ada proses bergulir.
Dan mudah-mudahan nanti warga Jakarta akan bisa menyaksikan bahwa pemerintahnya menggunakan dana bukan untuk produksi air beralkohol.
Tapi menggunakan dananya.
Untuk kegiatan yang membangun masyarakatnya.
Utamanya tadi air bersih dan lain-lain. Ya.
Di samping keyakinan Anda bahwa nanti akan ada kata kesepakatan, Pak Anies.
Tapi yang jelas tentu secara teknis dan juga aturan secara yuridisnya bahwa memang harus ada approval dari DPRD.
Ketika Pemprov untuk menjual, apa namanya, eksekutif menjual saham dengan di atas nilai 5 miliar kalau saya tidak salah.
Yang jadi pertanyaan kami, Pak Anies, caranya bagaimana nih kemudian?
Agar ada kesepakatan soal ini karena ini sekarang kan sudah cukup menjadi perhatian publik sepekan terakhir ini paling tidak.
Ya, jadi begini kira-kira prosesnya.
Begitu disetujui bahwa kita tidak lagi akan memiliki saham itu, maka kita akan bicara dengan OJK.
Di situ prosesnya akan dimulai.
Sebelum kita sebagai pemegang saham ini kan bukan hanya.
Eksekutif ya, pemegang saham ini adalah pemerintah.

Eksekutif.

Saya sebagai gubernur dan DPR harus memiliki kata sama.
Sesudah itu kemudian kita akan mengajukan prosesnya ke OJK.
Dari situ baru kemudian nanti diproses untuk pelepasan sahamnya seperti juga mekanisme pelepasan saham yang lain.
Jadi di titik ini yang diperlukan adalah persetujuan bahwa DKI tidak lagi berkegiatan usaha di bidang bir.
Itu yang dibutuhkan.
Kalau keputusan itu sudah ada, lalu proses normal saja seperti jual beli saham yang lain.
Yang sekarang dibutuhkan itu.
Di sini letak mandeknya.
Jadi berhentinya itu adalah mau melepas itu belum dapat.
Kesamaan pandangan, di luar persetujuan.
Caranya bagaimana tuh Pak Anies agar dapat kesamaan itu? Padahal sederhana kok.
Sederhana saja, dimulai pembahasannya.
Dan saya yakin, tunjukkan kepada saya argumen yang membenarkan bahwa negara perlu memiliki saham di bidang usaha peralkoholan.
Tunjukkan argumen itu.
Saya rasa tidak akan ketemu argumennya.
Oke, jadi Anda menanti pembahasan itu ya, Pak?
Begitu dibahas dan saya ingin dengar.
Saya ingin dengar.
Kalau sampai ada yang berpandangan lebih banyak, lebih baik punya saham, lebih baik punya usaha sebagai negara ya.
Negara berusaha di bidang peralkoholan.
Ini akan menjadi sesuatu yang sangat unik.
Kalau itu dipertahankan.
Karena itu saya yakin bahwa insya Allah tentu dengan doa semuanya, dengan dukungan semuanya.
Bahwa uang yang kita miliki jauh lebih bermanfaat diberikan kepada.
kegiatan-kegiatan pembangunan lainnya.
Oke, baik. Pak Anies terakhir, targetnya memang kapan Pak dari Pemprov DKI Jakarta?
Melepas saham di PT Delta Jakarta.
Lebih cepat lebih baik.
kenapa saya katakan lebih cepat lebih baik
Begitu itu dilepas, maka dia akan bisa kita masukkan di dalam anggaran kita.
Pemanfaatannya pun dibicarakan bersama antara pemerintah dengan dewan.
Jadi pembahasan itu tidak sendiri-sendiri.
Pembahasan itu bersama.
Jadi jangan khawatir nanti 1,2 triliun itu seakan-akan nanti ditentukan sendiri oleh gubernur.
Tidak, 1,2 triliun itu adalah dana yang dikembalikan ke kantong kita.
Kemudian dari situ nanti dibahas antara dewan dengan pemerintah.
Dan di situ nanti ditentukan.
Jadi saya ingin garis bawahi.
Ini adalah sebuah ikhtiar mengkoreksi sebuah praktek yang sudah berlangsung begitu lama.
Bahwa pemerintah berkegiatan usaha bidang bir.
Udah terlalu lama.
Sekarang mau dikoreksi.
Demi untuk kemaslahatan masyarakat juga.
Bukan untuk yang lainnya.
Insya Allah ini akan berujung kesepakatan.
Tentu perlu waktu.
Dan saya percaya bahwa semuanya berkeyakinan.
Bahwa uang apa pun dipakai untuk kepentingan masyarakat banyak.
Bukan dipakai untuk kepentingan-kepentingan kecil seperti ini.
Usaha di bidang minuman beralkohol.
Kalau ada masyarakat memiliki usaha di bidang alkohol, itu adalah pilihan mereka.
Tapi kalau negara atau pemerintah seperti DKI.
Maka ini mewakili seluruh warga Jakarta.
Dan saya percaya warga Jakarta lebih memilih menggunakan dananya untuk kegiatan pembangunan.
Daripada diberikan sebagai modal untuk kegiatan usaha bir.
Kita tunggu Pak Anies bagaimana nanti kesepakatan pembahasan bersama antara Pak Anies dengan DPRD DKI Jakarta.
Mudah-mudahan ada titik temunya.
Terima kasih banyak Pak Anies Baswedan sudah berbagi waktu bersama dengan kami malam hari ini.
Terima kasih Pak Anies Baswedan, Gubernur DKI Jakarta.
Dan benarkah ada ketidakharmonisan sebenarnya antara eksekutif dan juga legislatif di ibu kota?
Soal beberapa hal termasuk juga soal melepaskan saham Pemprov DKI Jakarta di PT Delta Jakarta.
Kita akan bahas usai jeda, Prime News akan segera kembali sesaat lagi.